Rencana gelaran Piala Dunia U20 di Indonesia tahun ini ditunda oleh FIFA melalui laman websitenya.
Pemerintah Indonesia menganggap informasi tersebut sebagai sinyal penundaan dengan alasan pandemi virus corona.
Namun sampai saat ini pemerintah menunggu surat resmi dari Federasi Sepak Bola Internasional tersebut.
Namun demikian, Indonesia tetap menjadi tuan rumah pada tahun 2000.
Namun demikian kita tetap berharap ada surat resmi ya dari FIFA.
Walaupun sudah disampaikan di dalam rilisnya, karena itu juga menjadi bagian pernyataan resmi dari FIFA.
Tetapi untuk administrasi kita tentu kita harapkan juga.
Dan tadi saya sudah minta kepada PSSI untuk berkoordinasi dengan FIFA.
Supaya bisa.
Menyegerakan untuk memberikan surat pemberitahuan secara resmi tertulis.
Sementara itu Kementerian PUPR tetap mengejar target renovasi stadion.
Yang rencananya menjadi venue Piala Dunia U20 tahun depan.
Meski gelaran tersebut ditunda akibat pandemi COVID-19.
Pemeliharaan venue akan diserahkan kepada pemerintah daerah masing-masing.
Stadion yang dikerjakan baik renovasi ringan dan berat.
Yakni Stadion Utama GBK, Stadion Sijalak Harupat Bandung,
Stadion Gelora Sriwijaya Palembang, Stadion Manahan Soli,
Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, dan Stadion I Wayan Dipta, Bali.
Menteri PU dan beberapa daerah menyampaikan bahwa diperkirakan.
Sekitar Maret, paling lambat April itu sudah selesai.
Karena memang diperuntukkan untuk Mei dan Juni 2021.
Kan rencana awal seperti itu.
Maka Menteri PU.
Tadi menyanggupi setelah selesai pengerjaannya.
Pemeliharaannya sampai dengan akhir.
Awal 2022 sampai dengan akhir 2022.
Itu menjadi tanggung jawab daerah masing-masing.